Ribuan orang dari berbagai serikat buruh berunjuk rasa di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Selain meminta peraturan pemerintah nomor 78 tentang pengupahan dihapus,
Para buruh juga meminta pemerintah menurunkan harga beras dan tarif dasar listrik.
Dua komponen ini dirasa sangat membebani buruh dan menyebabkan daya beli mereka turun.
Para buruh juga melakukan long march berjalan mundur ke depan istana.
Aksi berjalan mundur ini sebagai simbol kemunduran pemerintah dengan adanya peraturan pemerintah.
Dengan demikian, tahun 2018 sampai 2019, biaya hidup masyarakat kecil, teman-teman buruh, para pekerja, karyawan.
Dia akan mengalami tekanan hidup.
Yang begitu kuat dan besar.
Ratusan buruh yang tergabung dalam Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia, FSPMI,
Berunjuk rasa di depan kantor Gubernur Jawa Timur, Surabaya.
Mereka menuntut tiga hal.
Penurunan tarif dasar listrik dan beras.
Menolak upah murah dan menuntut calon pemimpin daerah agar pro buruh.
Buruh menegaskan politik upah murah tercermin dari peraturan pemerintah PP nomor 78 tahun 2015.
PP itu antara lain merumuskan sistem upah buruh yang mengacu pada inflasi di tiap daerah.
Rumusan itulah yang membuat kenaikan
Upah buruh tiap tahun tidak lebih dari 10%.
Padahal di aturan yang lama, Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003,
Sistem upah diatur berdasarkan hasil survei kebutuhan hidup layak.
Yang membuat kenaikan upah buruh di atas 10% tiap tahun.
Selain itu, massa FSPMI juga menyampaikan masih banyak pelanggaran di tempat kerja.
Terutama pada buruh perempuan.
Misalnya peniadaan cuti hamil.
Atau menghindari membayar gaji ketika buruh perempuan tengah hamil.
Produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Memantau jalannya demo buruh di sana.
Rangga, seperti apa tuntutan para buruh?
Selamat sore, Putri.
Putri, saat ini sekitar 700-an massa, 700-an buruh.
Yang tergabung dalam.
Federasi Serikat Pekerja Metal Seluruh Indonesia atau FSPMI.
Saat ini sudah selesai melakukan demonstrasinya sejak.
Yang mereka mulai sejak sekitar pukul 12 tadi siang.
Dapat Anda lihat di belakang saya ini berangsur-angsur.
Tempat ini tadinya penuh oleh beberapa ataupun ratusan masa buruh.
Tetapi saat ini sudah mulai sepi.
Karena pukul 5, tepat pukul 5 adalah janji dari peserta aksi kepada polisi.
Bahwa mereka akan membubarkan.
Polisi sendiri juga sudah menetapkan bahwa pukul 5 ini seluruh demonstrasi harus diselesaikan dan harus dibubarkan.
Dan kemudian beberapa saat yang lalu ini perwakilan dari Serikat Pekerja Metal ini sudah menemui.
Target mereka sebenarnya adalah menemui Gubernur Soekarwo untuk menyampaikan tuntutan mereka.
Tetapi karena Soekarwo tidak berada di tempat, maka diwakilkan oleh Kepala Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Mereka menyampaikan beberapa tuntutannya dan setelah itu mereka kemudian keluar.
Dan menemui masa buruhnya, dan setelah itu setelah beberapa kali orasi, kemudian mereka membubarkan diri.
Nah, Putri, ada beberapa hal yang dituntut oleh masa buruh dari Serikat Pekerja ini.
Di antaranya adalah yang selalu didengungkan oleh beberapa serikat buruh.
Setidaknya dalam setahun belakangan ini adalah tuntutan untuk mencabut peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2000.
Ini menjadi seperti anthemnya daripada setiap aksi masa buruh.
Karena peraturan ini dinilai oleh buruh tidak hanya dari FSPMI,
Tetapi juga dari serikat buruh dalam berbagai aksi aksi yang dilakukan.
Tidak hanya pada hari ini, tapi juga pada hari-hari sebelumnya dan dilakukan di seluruh Indonesia.
Adalah pencabutan PP 78 tahun 2015 yang dinilai buruh sebagai alat untuk politik upah murah.
Ada beberapa hal yang mereka soroti dalam PP ini, yaitu antara lain adalah sistem pengupahan dari buruh yang
Sekarang ini harus menggunakan rumusan dari PP tersebut.
Nah, dengan rumusan dari PP ini, maka upah buruh setiap tahunnya ini tidak mengalami kenaikan yang signifikan.
Karena dengan menggunakan rumusan ini, maka penghitungan kenaikan buruh ini dilakukan berdasarkan inflasi yang ada di setiap daerah.
Kita tahu bersama bahwa inflasi di setiap daerah, katakanlah di Jawa Timur ini.
Nah, ini bagi buruh sangat memberatkan karena harga-harga barang ini biasanya tidak mengikuti inflasi.
Memang betul inflasi itu memicu kenaikan harga barang dan jasa dan juga misalnya kebutuhan pokok.
Bagi buruh. Justru mereka berharap bahwa aturan pengupahan ini kembali ke peraturan lama.
Yaitu dengan mengacu pada Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Di mana penentuan upah itu dilakukan dengan menggunakan acuan rumusan survei KHL.
Kebutuhan hidup layak yang biasanya dilakukan secara tripartit oleh pemerintah, buruh, dan juga pengusaha.
Kemudian ada lagi yang juga disoroti buruh dalam PP ini adalah.
Tidak adanya sanksi pidana bagi para pengusaha yang nakal.
Dalam PP 78 dan 2015 di sana hanya dituliskan bahwa pengusaha yang tidak membayar gaji buruhnya.
Sesuai dengan kesepakatan UMK, misalnya ini hanya disertai sanksi administrasi saja.
Ini kemudian membuat buruh merasa keberadaan mereka, posisi mereka menjadi sangat dilemahkan.
Dan kemudian mereka menyebut PP ini sebagai rezim atau politik upah murah yang diberlakukan kepada buruh.
Ada beberapa hal lain yang sifatnya normatif yang biasanya selalu menyertai.
Beberapa tuntutan utama dari para buruh misalnya adalah persoalan yang normatif lainnya.
Misalnya seperti gaji ataupun cuti bersama ataupun cuti hamil bagi buruh perempuan.
Kemudian ada pemberlakuan sistem sistem yang dirasa tidak adil.
Misalnya seperti jika buruh aktif dalam serikat pekerja.
Maka gajinya akan dipotong atau bahkan di beberapa perusahaan atau beberapa pabrik.
Begitu tadi dalam orasinya.
Buruh mengatakan bahwa mereka tidak boleh ikut berorganisasi.
Ini tentunya membuat mereka merasa didiskriminasi.
Karena berserikat dan juga mengutarakan pendapat sesungguhnya adalah hak bagi warga negara.
Nah, kemudian ini mereka saat ini kembali pulang dan mereka menjanjikan bahwa dalam waktu tidak terlalu lama lagi.
Mereka juga akan kembali melakukan aksi demonstrasi untuk tuntutan yang sama.
Yaitu adalah.
Penolakan atau tuntutan untuk penghapusan PP Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2000.
Baik, terima kasih Rangga Umara dari Surabaya, Jawa Timur.